Selasa pagi 26 September, sekitar pukul 7 pagi, warga sekitar apartemen yang tergabung dengan
Sebuah mal di Tanjung Duren, Jakarta Barat geger. Seorang perempuan berinisial FD 44 tahun ditemukan
Tewas dengan luka senjata tajam di bagian leher. Dari keterangan polisi, saat kejadian, warga melihat
Korban diserang seorang pria dengan senjata tajam dari arah belakang. Usai kejadian, tersangka
Ditangkap. Identitas tersangka terungkap, yakni pria berinisial AH 26 tahun. Dari pemeriksaan
Tersangka mengaku tidak mengenal korban, tidak mempunyai dendam pribadi, dan tidak ingin menguasai.
Harta korban. Tersangka mengaku membunuh korban hanya secara acak. 7 saksi sudah kita periksa, baik.
Kerabat maupun keluarga dari korban, demikian juga dari keluarga pelaku. Pelaku ini tidak ada.
Tujuan terhadap korban tidak kenal, ya, antara pelaku dengan korban ini juga tidak saling mengenal.
Misteri juga masih menyelimuti kasus kematian seorang pemuda berinisial CHR, 16 tahun yang juga
Anak perwira TNI yang jasadnya ditemukan.
Terbakar di kawasan Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur. Tim forensik menyatakan menemukan
Luka bacok di bagian dada korban dan diperkirakan korban masih hidup saat terbakar di lokasi. Jenazah.
Pada saat masih hidupnya sempat menghisap udara dari bakaran itu. Ya. Artinya diduga.
Dianiaya terus dibakar begitu ya, Pak? Kemungkinan begitu.
Polisi yang menyelidiki kasus ini menemukan kejanggalan pada status akun game online korban.
Dalam akun game online korban tertulis dengan bahasa Inggris, "If you see this, I probably already dead." Yang
Artinya, jika kamu melihat ini, aku mungkin sudah mati. Namun polisi tidak merinci kapan status tersebut.
Diunggah. Rencananya polisi akan melibatkan Asosiasi Psikologi Forensik untuk mengungkapkan maksud dari
Tulisan tersebut dan kondisi psikologi korban semasa hidup. 8 orang saksi juga telah dimintai.
Keterangan dan rekaman dari 18 CCTV telah diamankan polisi. Mengecek akun Roblox korban karena ditemukan.
Status di Roblox korban bertuliskan, ya, tulisannya, "Hi, if I ulangi, hi, if you see."
If you see this, artinya kalau kamu melihat ini, I probably already dead. Saya mungkin sudah.
Meninggal. Komandan Satuan Militer Lanud Halim Perdana Kusuma Letkol Pom I Made Okan Darmayasa.
Membenarkan korban CHR adalah anak perwira menengah TNI Angkatan Udara. Korban tinggal dan bersekolah.
Di sekolah menengah atas yang berada di dalam lingkungan Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.